Gunung Merapi masih erupsi hingga Minggu pagi 12 Maret 2022.
Tercatat ada 6 kali awan panas guguran yang dimuntahkan Merapi selama periode pengamatan.
Pukul 00 hingga pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Salah satu wilayah yang terdampak hujan abu adalah Kabupaten Boyolali.
Kita segera bergabung dengan jurnalis Transmedia Tri Joko Purnomo.
Untuk mengetahui kondisi terkini pasca erupsi Merapi.
Selamat malam Trijoko, bagaimana kondisi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah masih ada hujan abu?
Selamat malam, Taufik. Dapat saya laporkan, saya posisi di 10 km dari puncak Gunung Merapi.
Tepatnya di Kecamatan Dukun.
Di lokasi saya sekarang berdiri, hujan abu sudah tidak terjadi lagi.
Tapi di sekitar kawasan rawan bencana 3 Gunung Merapi.
Tadi sore sempat terjadi kembali guguran awan panas.
Dan sempat terjadi hujan abu tipis di sekitar Desa Krinjing, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Gitu, Taufik. Ya.
Untuk cuaca sendiri bagaimana Trijoko?
Apakah siang terjadi hujan atau panas begitu cerah?
Atau malam hari seperti apa cuaca di sana saat ini?
Kalau untuk cuaca pasca terjadinya rentetan awan panas guguran.
Yang terjadi sejak pagi-pagi.
Cuaca di lereng Merapi cukup panas.
Mungkin dampak dari erupsi guguran awan panas.
Dan untuk sampai sore hari ini cuaca cerah.
Tapi untuk Gunung Merapi tertutup kabut 03.
Ya, dari data yang Anda himpun, Trijoko, di lapangan,
Sudah ada berapa desa yang terdampak erupsi Gunung Merapi ini?
Terutama di Kabupaten Boyolali.
Maaf untuk di Kabupaten Magelang sendiri.
Karena posisi saya di Kabupaten Magelang.
Tercatat dari BPBD Kabupaten Magelang.
Ada 11 kecamatan terdampak hujan abu vulkanik.
Dan dari 11 kecamatan itu ada sekitar 40 desa yang terdampak gitu.
Ya, dari 11 kecamatan dan 40 desa ini,
Apakah seluruh warga masih bertahan di rumahnya masing-masing?
Karena memang status Merapi masih siaga.
Tapi apakah sudah ada imbauan untuk evakuasi atau mengungsi begitu?
Untuk sampai saat ini belum ada instruksi atau himbauan.
Dari pemerintah Kabupaten Magelang.
Untuk warga melakukan evakuasi untuk pengungsian.
Ya, kemarin kan erupsi sempat mengeluarkan hujan.
Abu vulkanik dan beberapa desa juga.
Tadi Anda laporkan sudah terkena dampak hujan abu ini.
Apakah ada laporan dari warga yang sakit terkait
Misalkan menghirup abu vulkanis.
Ataukah adakah rumah warga yang rusak akibat material vulkanis dari Gunung Merapi yang erupsi?
Untuk sampai hari ini belum ada laporan resmi dan belum ada kejadian.
Terkait korban dari dampak hujan abu vulkanis.
Yang menerjang daerah kawasan Kabupaten Magelang.
Adakah himbauan dari BPBD atau pemerintah setempat terkait apa yang harus dilakukan?
Jika nanti Merapi kembali erupsi atau mengeluarkan APG dan lava pijar?
Kalau untuk di Kabupaten Magelang sendiri,
Sudah bersistem ya, dengan nama sistem surveillance.
Jadi warga yang di KRB 3, kawasan rawan bencana.
Itu sudah ada desa bersaudara.
Ada sistem desa bersaudara.
Jadi warga yang di KRB 3, kawasan rawan bencana,
Itu tidak perlu bingung lagi.
Oh, saya mau menuju ke mana, saya mau mengungsi ke mana.
Jadi semua sudah teratur dan sudah terkoneksi dengan desa desa yang lain.
Yang tidak terdampak langsung dengan erupsi maupun awan panas guguran.
Ya, ini belajar dari pengalaman-pengalaman sebelumnya.
Sehingga mitigasi sudah dilakukan sejak dini.
Langsung dari Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.